Capres terpilih Prabowo Subianto mengajak semua unsur termasuk pimpinan partai politik bersatu membangun Indonesia.
Hal ini diungkap Prabowo usai ditetapkan sebagai presiden terpilih di KPU.
Mawas diri, kita perlu terus-menerus koreksi diri kita.
Kita perlu diskusi di antara semua pimpinan masyarakat, pimpinan politik untuk mencari perbaikan-perbaikan sistem.
Tetapi intinya, bangsa Indonesia sebagai bangsa yang keempat terbesar di dunia dan diakui sebagai demokrasi ketiga terbesar di dunia.
Sekali lagi kita buktikan kepada dunia.
Kita mampu melaksanakan suatu proses, ya, peralihan kekuasaan politik secara damai.